Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum Rabu siang.
Melakukan peninjauan rapid test oleh tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Kegiatan yang dilakukan di perbatasan Cianjur dan Bogor ini.
Untuk melihat dan menganalisis persiapan libur panjang di tengah pandemi COVID-19.
Yang dikhawatirkan terjadi lonjakan wisatawan dan tidak menerapkan protokol kesehatan.
Kegiatan rapid test ini juga dilakukan di 3 titik tempat wisata di wilayah Cianjur.

Ke sini benar-benar sehat atau bagaimana? Selain di Cianjur, Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Juga membuat langkah antisipasi lonjakan kasus COVID-19 saat liburan panjang.
Dan pasca liburan akhir Oktober ini dengan menggelar rapid test maupun swab test secara acak.
Rapid test maupun swab test akan difokuskan di tempat wisata yang kerap dikunjungi para wisatawan.
Seperti objek wisata.
Permandian air panas Sariater.
Selama libur panjang akhir Oktober 2020.
Satgas Penanganan COVID-19 akan melakukan rapid test kepada 500 wisatawan.
Bagi yang diketahui reaktif,
Satgas COVID-19 Kabupaten Subang akan langsung melakukan tes swab kepada yang bersangkutan.
Serta diminta kembali ke daerah asal.
Akan dilakukan rapid test kurang lebih sebanyak 500 pengunjung.
Kalau di antara yang dirapid ini.
Ternyata ada yang positif.
Tindakan pertama adalah.
Yang bersangkutan langsung dilakukan swab.
Yang bersangkutan ini diminta untuk kembali ke tempat asalnya masing-masing.
Hingga 27 Oktober.
Provinsi Jawa Barat sudah mencatatkan 34.745 kasus COVID-19.
Dengan angka kesembuhan mencapai 24.
Dan angka kematian sebanyak 708 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.